Pasti Anda sudah dengar kalau kondisi perusahaan saya sekarang lagi terpuruk.
Ya, ya saya tahu.
Ditambah lagi dengan perusahaan furniture yang ada di Malang kebakaran.
Penolakan dari asuransi bikin kondisi financial perusahaan semakin berat.
Ini agak kesulitan.
Jangan bikin malu.
Kayak banyak mahasiswa kamu gak suka sama saya di sini.
Anak-anak, sekarang ada tugas tambahan buat kalian.
Kalian harus membuat hasil karya dari barang-barang yang sudah tidak terpakai.
Barang-barang sudah tidak dipakai.
Contohnya itu kardus bekas, stik es krim, atau yang lainnya juga bisa.
Sampaikan ya ke orang tua kalian agar membantu tugasnya.
Kalau gitu selamat siang anak-anak, sampai ketemu besok.
saya langsung ke kantor ya masih ada yang meeting lagi
Ntar kalau ada apa-apa kasih tahu, telepon.
Itu anak buahnya Riza. Saya taruh di sini buat jagain kamu.
Emang harus banget, Mas.
Kan aku gak enak diliatin sama mahasiswa sama dosen-dosen yang lain.
Di rumah banyak orang yang nunggu kamu.
Jadi kamu harus pulang dengan keadaan baik.
Ya tapi kan.
Kan kita udah gak diteror-teror lagi kan?
Karena kan pelakunya juga udah masuk penjara.
Saya ngelakuin ini tuh semuanya buat jaga-jaga.
Kita nggak ada yang tahu.
Siapa tahu rentetan masalah launching kemarin tuh masih berkeliaran di sekitar sekitar sini.
Masih ngincer kamu.
Tapi nggak ada yang kamu tutup tutupin dari aku kan?
Tutup tutupin apa sih? Nggak ada.
Nggak ada, nggak ada. Nggak ada yang saya tutup tutupin.
Saya langsung berangkat ya.
Ingat ada apa-apa kabarin.
Saya mau berangkat, ini kalau nggak dilepas gimana saya mau jalan?
Ya gitu lah.
Ya, kalau menyangkut kondisinya.
Aku selalu berdoa sih mudah-mudahan Mama Sarah bisa cepat segera pulih lah.
Aku bingung deh sama kamu, No.
Bukannya tiap kali kamu ngeliat aku tuh bawaannya kesel dan pengen marah-marah ya.
Perhatian gitu sih sama aku?
Aku terlalu frontal yang ngomongnya.
Ya, kita punya masa lalu kan nggak perlu diungkit-ungkit lagi.
Tinggal jalanin aja yang.
Makan lagi ya.
Oh ya, kalau.
Boleh aku mau nanya sesuatu?
Hubungan kamu.
Abi.
Gak usah jawab. Aku tahu ini.

Karena aku lagi deket sama Abi.
Kamu jadi perhatian gini sama aku.
Selamat siang, Ibu Elsa Anindita.
Kami dari rumah sakit mengabari.
Bahwa hasil konsultasi Bu Elsa sudah keluar.
Dan bisa segera diambil.
Habis makan, aku mau langsung pergi nggak apa-apa.
Mungkin Elsa dapat chat dari Abimana.
Ya palingan aja ketemuan.
Aku cuma bisa berharap yang terbaik buat kamu ya.
Ada sesuatu yang saya mau bicarakan dengan Bapak.
Oh yaudah, kebetulan saya juga mau bicara sama kamu.
Di dalam aja ya.
Mama saya ngabarin waktu kemarin keluar kota.
Itu ternyata responnya sangat baik tentang Andin.
Dan produk Maharatu.
Terutama untuk Bu.
Ya, mereka sih bilang produk Maharatu yang sekarang memang.
Bagus ya pastinya.
Dan ditambah lagi keputusan kita untuk menjadikan Andin.
Sebagai brand ambasador itu tepat waktunya.
Tambah lagi kemarin Andin juga lagi viral kan.
Sebagai dosen panutan.
Syukur kalau gitu, Pak.
Ya, artinya kerja keras kita terbayarkan.
Ya berkat kerjasama kita semua kan.
Kerja tim, tim yang solid, tim yang bersinergi.
Kenapa tadi mau cerita apa?
Ya, maaf Pak, mungkin info ini agak membuat Bapak.
Menjadi kurang enak.
Ini soal kita gagal lagi, Pak, untuk mengungkap.
Kelompok Rantai Bintang ini.
Ya, jadi paket yang kemarin yang Bapak minta untuk.
Dicek di kantor polisi, ternyata polisi bilang.
Paket itu hanya ada sidik jari Bapak, saya dan.
Dan memang kita juga melihat dari rekaman CCTV itu.
Orang yang mengantarkan paket itu memakai sarung tangan.
Jadi mungkin itu sebabnya karena tidak ada lagi.
Sidik jari yang ada di paket itu, Pak.
Mereka cukup bersih.
Sekarang lo pasti udah lebih protektif ke keluarga lo kan?
Tapi lo tahu.
jadi gue masihgain zumindestang incompetensinya
Dilihat dari hasil tes tersebut.
Bu Elsa punya masalah dengan anxiety atau gangguan kecemasan.
Setelah sekian lama, akhirnya keluarga ini punya foto keluarga juga.
Kenapa nggak dari dulu ya waktu Keisha masih ada?
Aduh.
Aduh, ya Allah.
Kena foto.
Foto.
Aduh, ya Allah.
Saya punya masalah anxiety.
Iya, Bu. Makanya Ibu tidak bisa melanjutkan ke tahap proses berikutnya.
Enggak, saya nggak peduli dokter dengan kondisi psikis saya.
Mama saya itu butuh saya, dokter.
Tapi Bu, masalah mental ini bisa mengganggu kondisi pemulihan Ibu pasca operasi transplantasi.
Itu gunanya ada tes ini untuk mencegah adanya hal-hal yang tidak diinginkan.

saya gak boleh gagal dokter
Saya harus bantu.
mama saya itu harus hidup lebih lama lagi
saya gak mau kehilangan mama saya dokter
dengan berat hati dan mohon maaf saya tidak bisa meneruskan dan memutuskan tentang pendonoran itu bu elsa
Dengan berat hati dan mohon maaf, saya tidak bisa meneruskan dan memutuskan tentang pendonoran itu, Bu Elsa.
Mungkin ada cara lain lagi, dokter.
Saya mau donorin hati saya buat mama saya. Boleh ya?
Maaf Bu, dengan berat hati saya tidak bisa melanjutkan pendonoran itu, Bu Elsa.
Aku mesti cepet-cepet buang nih sebelum papa lihat nanti.
Ini tadi aku lagi cari-cari anting.
Kemarin ini aku sempet kayaknya duduk di sini terus anting aku sebelah hilang.
Coba aku bantu cariin ya sini.
Tadi pudingnya tuh udah ada belum ya? Biar aku enak aja jadi makan yang seger-seger.
Udah ada kok, udah ada.
Bener udah ada?
Udah ada, aku ambil ini ya. Mau makan di sini.

Ini aja.
udah gak kirain kamu mau makan puding sambil pakai anting

ya udah aku ambil
ya udah aku ambil
ya udah aku ambil
ya udah aku ambil
ya udah aku ambil
ya udah aku ambil
ya udah aku ambil
ya udah aku ambil
ya udah aku ambil
Hehehe.
ya udah aku ambil
ya udah aku ambil
ya udah aku ambil
ya udah aku ambil
desi yang gue jalani dengan penuh semangat
Ternyata hasilnya nggak sesuai dengan harapan.
Kalau kayak gini.
Setiap hari penyakit mama semakin parah.
Menunggu antrian dari rumah sakit bukan pilihan yang ideal.
Ketika nanti mama butuh donor secepatnya.
Supaya mama bisa sembuh.
Enak gak pudingnya?
Anaknya gitu, ini puding buah bikinan aku loh.
Segar, jadi lumayan bisa ngilangin enek aku.
Kamu merasakan buahnya kan?
Ada buah apa?
Kamu pakai apa tadi?
Padahal aku nggak pakai cherry loh.
Kok bisa berasa cherry ya?
Semua nih buah-buahnya aku blender.
nah ini mungkin bisa jadi
Barang yang biasa ya.
Jadi asupan makanan kamu.
Nambah lagi. Harusnya dari kemarin-kemarin gini ya.
Mau semuanya nasi.
Mau dibikin puding.
Maksudnya kalau aku enek kan jadi bisa.
Ada alternatif lain.
Nggak harus makan nasi. Iya.
Tapi nggak semuanya puding dong.
zain kamu sudah pas aaaah
Cerita ada apa sih?
Aku gagal jadi pendonor hati buat mama.
Hasil konsultasinya udah keluar, Ma.
Ternyata aku gagal.
Aku gak bisa donorin hati aku buat mama.
Ya udah gak apa-apa.
Aku mau mama sehat, Ma.
Aku mau mama sehat, Ma.
Aku mau berguna buat mama.
Aku mau ngelakuin ini semua demi mama.
Kenapa aku mau
Allah gak pernah kasih kesempatan itu buat aku.
Kamu ini udah berusaha kan?
Dan mama dari awal pernah bilang sama kamu.
Mama gak mau.
Jadi kalau sekarang kenyataannya memang kamu gak bisa.
Ya udah nggak.
Mama.
Mama udah tahu niat tulus kamu.
Mama udah tahu.
Aku mau hidup lebih lama sama.
Sa.
Ingat ya.
Kamu niat mendonorkan hati kamu aja.
Mama dan Papa seneng banget.
Papa dan Mama luar biasa bangga sama kamu. Itu.
Pak, ada yang bisa dibantu?
Pak Aldebaran ada di kantor?
Boleh saya ketemu?
Sebelumnya, Bapak sudah membuat janji ketemu atau belum ya?
Maaf, Pak, Bapak harus buat janji ketemu dulu untuk bertemu dengan Pak Al.
Tolong sampaikan aja El Nino Prasetya ada di sini.
Saya bicarakan dengan sekretarisnya dulu ya, Pak.
Ini ada Pak Nino. Beliau ingin bertemu dengan Pak Al, tapi belum membuat janji ketemu.
Oh, ya kalau gitu Pak Nino nanti ikut saya aja.
Ya, makasih.
Iya, memang anggota kelompok ini sangat solid untuk menjaga kerahasiaan kelompok mereka, Pak.
Mereka juga sangat berhati hati dan penuh perhitungan.
Anak buahnya pun.
Sepertinya setia dengan bosnya, Pak.
Ya, mungkin kita lihat salah satunya adalah Semi.
Kita mencoba untuk bernegosiasi dengan dia, tapi.
Sampai sekarang belum ada jawaban dari dia, Pak.
Ya, berarti gimana caranya sekarang kita pakai cara baru.
Gimana pun caranya saya harus ungkap ini.
Saya harus tahu siapa bos dari mereka.
sementara pak nino
Permisi, Pak Al.
Di depan ada Pak Nino yang ingin bertemu dengan Bapak.
Iya, betul, Pak.
Yaudah, suruh masuk aja.
Kalau gitu saya panggil dulu Pak Nino nya ya, Pak.
Ya, makasih ya.
Pak Nino, silahkan masuk.
Maaf kalau mengganggu waktunya.
Eh, nggak masalah.
Kenapa tumben ke sini?
Ada perlu apa?
Saya memang ke sini karena.
Ingin minta bantuannya.
Bantuan soal apa?

Kalau memang kamu.
Lakukan ini itu tanda.
Melakukannya.
Jadi udah stop sedih kayak begini.
aku ingat juga tiba tiba
Kesempatan aku ngebuktiin ke mama.
Bukti kalau aku berbakti sama mama.
Aku udah memenuhi semua persyaratannya, Ma.
Padahal selangkah lagi.
Mama ini terharu sekali sama keinginan kamu, Sa.
Dan harus kamu tahu.
Berbakti sama orang tua itu caranya banyak kok.
Bukan cuma dengan ini.
Jadi gak apa-apa.
Mama juga insya Allah.
Masih bisa mendapatkan donor hati.
Dari orang lain kalau memang bukan dari kamu.
Dan mama akan sehat nanti.
Kamu punya tekad seperti ini aja, Sa.
Itu sudah menunjukkan itikat kamu.
Menunjukkan bahwa kamu anak yang berbakti sama orang tua.
Tapi tetap aja aku masih merasa gagal, Ma.
Eh, Mama tadi udah bilang.
Nanti mama akan ngedapetin dari orang lain kok.
Mama benar.
Insya Allah ada solusinya kok.
Papa juga sampai saat ini.
Masih berusaha terus mencari donor.
Gak pernah berhenti.
Allah akan memberikan jalan terbaik buat kita semua.
Dan kebahagiaan mama itu.
Bukan cuma mama mau sembuh.
Kebahagiaan mama yang lain itu adalah melihat kamu bahagia.
Itu yang utama.
Melihat kamu nantinya bisa berkeluarga.
Kamu bisa hidup berdampingan dengan.
Orang yang bisa membimbing kamu dalam kebaikan.

Akur dan rukun sama Andi. Sama kakak kamu. Pasti Anda sudah dengar.
Kalau kondisi perusahaan saya sekarang lagi.
Terpuruk. Ya, saya tahu. Ditambah lagi dengan perusahaan furniture.
Penolakan.
Dari asuransi bikin kondisi.
Perusahaan.
Agak kesulitan buat saya untuk.
Mencoba membangunnya kembali karena.
Banyak hal lah yang harus diperhitungkan.
Terutama dalam bidang finansial.
Iya, karena kondisi seperti itu.
Membantu atau membangun kembali.
Makanya saya datang ke sini karena.
Berharap bisa mendapatkan.
Bantuan atau pertolongan dari.
Jujur saya udah ngelakuin banyak hal.
Hampir semua hal.
Sudah saya lakukan cari investor.
Menyuntikkan dana tapi.
Saya menerima tawaran di perusahaan.
Hanya untuk membantu.
Biar bisa tetap bertahan.
Ada beberapa kebutuhan yang mendesak.
Yang membuat kondisinya jadi semakin.
Kebutuhan itu kebutuhan apa?
Jadi saya pengen tahu clear nih.
Pembayaran gaji pegawai.
Itu sudah delay beberapa bulan.
Mau gak mau sempat kepikiran.
Untuk menjual aset dari perusahaan juga.
Jadi maksudnya saya suruh beli aset.
Ya jujur kalau mengingat sejarah dari perusahaan.
Rasanya berat untuk.
Saya harus melepas semua asetnya.
Makanya alternatif saya adalah.
Itu pun tidak ada paksaan.
Saya berharap bantuannya dalam bentuk.